Langkah pembalap muda kebanggaan Indonesia Rio Haryanto di Formula One.
Telah sampai pada putaran keempat dan masih menyisakan 17 kali race.
Pihak Manor Racing selaku tim yang menaungi Rio.
Juga telah kembali meminta kepastian tentang kelanjutan Rio pada musim ini.
Karena kekurangan dana 8 juta euro, sampai saat ini belum dapat dilunasi.
Selain bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata,
Pihak Kementerian Pemuda dan Olahraga telah berupaya mencari dana ke berbagai instansi.
Penggalangan dana melalui koin untuk Rio pun sudah dilakukan, tetapi masih jauh dari nilai nominal yang dibutuhkan. Secara diam-diam juga tetap berusaha untuk kalau bisa Rio itu betul-betul save Rio, artinya terselamatkan.
Kalau sampai akhir bulan Mei ini nggak ada tanda-tanda ke arah itu, ya apa boleh buat, kami harus jujur mengatakan mungkin Rio hanya sampai di race 11.